Harga bahan bakar minyak resmi naik pada 3 September 2022 kemarin.
Hal itu disampaikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Bersama dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan Menteri ESDM Arifin Tasrif.
Di mana harga BBM bersubsidi jenis Pertalite.
Naik dari Rp7.650 menjadi Rp10.000 per liter.
Dan solar bersubsidi dari Rp5.150 menjadi Rp6.800 per liter.
Tidak hanya bahan bakar minyak bersubsidi saja yang naik.
Namun BBM non-subsidi jenis Pertamax.
Juga ikut naik dari Rp12.500 menjadi Rp14.500 per liter.
Hal ini tentu berdampak kepada banyak sektor.
Termasuk layanan transportasi online.
Beberapa pengguna layanan ini pun mengaku keberatan.
Jika nantinya tarif transportasi online ikut naik.
Sebenarnya sih berat ya.
Karena kondisi saya sebagai ibu rumah tangga sih kalau saya berat.
Karena apalagi buat.
Kebutuhan hari-hari lebih banyak daripada.
Kalau tarif angkutan online naik sudah pasti ya.
Kan itu berbanding lurus ya.
Nggak mungkin banget mereka.
Kayak itu kan modal dasar mereka gitu.
Nggak mungkin mereka nggak naikin tarif gitu.
Jadi kan pasti kena di beban di customer ya.
Mau nggak mau harus setuju gitu.
Karena kasihan para driver dan juga perusahaan angkutan online itu sendiri.
Mungkin nggak bisa berjalan kalau misalnya mereka nggak naikin gitu. Jadi.
Para pengemudi transportasi online pun juga tidak setuju.
jika harga bbm bersubsidi jenis pertalite
Namun tidak dibarengi dengan kenaikan tarif.
pada jasa layanan transportasi online.
Saya sangat nggak setuju ya.
Karena untuk di kendaraan online ini penghasilnya tipis banget ya.
Karena kita walaupun pengantar jarak jauh.
Itu ongkosnya cuma dia sisa berapa ya gitu loh.
Sangat merugikan untuk.
Perlu, perlu, perlu banget.
Perlu sangat gitu.
Karena untuk seimbangan lah dari BBM dan tarifnya itu.
Teman-teman driver beserta saya juga pasti berharap ya ada kenaikan tarif gitu.
Tapi kan mungkin ditinjau dulu dari pihak manajemen kita.
tinjau dulu ya
kalau bisa tinggal dulu ya alhamdulillah

beberapa perusahaan lainnya juga berharap ya
beberapa perusahaan lainnya juga berharap ya
beberapa perusahaan lainnya juga berharap ya
beberapa perusahaan lainnya juga berharap ya

beberapa perusahaan lainnya juga berharap ya
Perusahaan layanan jasa transportasi online saat ini juga belum menaikkan tarif jasa.
Dikarenakan masih menunggu regulasi dari pemerintah.
Serta menunggu kesepakatan dari seluruh perusahaan di bidang yang sama.
Dengan BBM ini kan kalau kita lihat kan kenaikannya 30%, 32%.
Jadi sebenarnya secara biaya logistik ya.
Pasti dampaknya minimal sebesar itu.
Kita juga banyak diskusi juga terkait dengan pemain logistik.
Tetapi karena kita
Ini lebih concernnya ke ojol ya mungkin ya.
Kita akan melihat lagi nih.
Apakah akan naik 30%?
Apakah di bawah itu?
Kita lihat karena ini tentu akan melihat juga pemain yang lain. However.
jadi kita harus mengingatkan kepada pengguna kita untuk mengadopsi dan menerima
Sebelumnya pemerintah mengatakan bahwa kenaikan harga BBM ini dikarenakan anggaran subsidi energi untuk 2020.
Membengkak tiga kali lipat sebesar 502,4 triliun rupiah.
Tentunya hal ini akan berdampak ke berbagai sektor termasuk layanan transportasi.